Kamu diam, kamu diam, diam, diam.
Anggota Reskrim Polsek Metro Penjaringan Jakarta Utara menangkap tersangka otak sekaligus kapten dari komplotan begal.
Telepon genggam milik seorang warga di permukiman padat penduduk di Jalan Sukarela, Penjaringan, Jakarta Utara.
Petugas menembak kaki tersangka lantaran berusaha kabur saat akan ditangkap di tempat persembunyiannya di Parung, Bogor, Jawa Barat.
Hari Rabu kemarin, polisi sudah menangkap dua rekan tersangka yang juga bersembunyi di lokasi berbeda di wilayah Bogor, Jawa Barat.
Dari ketiganya disita barang bukti sepeda motor, satu buah HP milik korban, dan celurit yang digunakan pelaku untuk mengancam korbannya.
Hasil pemeriksaan kita, ketiga orang ini adalah residivis karena yang bersangkutan ini tidak mengindahkan himbauan dari pihak kepolisian.
Maka dilakukan tindakan tegas terukur.
Tersangka mengaku sudah 3 kali melakukan aksi pembegalan telepon genggam di wilayah Jakarta Barat.
Dan uang hasil kejahatan digunakan mereka untuk pesta miras dan bermain internet.
Baru 3 kali.
Tiga kali di wilayah mana aja?
Di Mangga Besar dua kali.
Sekalinya di sini yang ini.
Sebelumnya, rekaman kamera pengawas di Gang Gereja, Jalan Sukarela, Penjaringan, Jakarta Utara ini.
Memudahkan polisi untuk mengenali para pelaku yang beraksi.
mereka menangkap pelaku yang berpura pura menangkap pelaku yang berpura pura
Ketiga pelaku berpura-pura menanyakan alamat sebelum akhirnya mengambil ponsel korban yang sedang duduk di pertigaan gang.
Mereka mengancam korban dengan celurit yang disembunyikan di balik sweater.
Meski korban sempat mengejar, pelaku berhasil melarikan diri.
Tim Liputan CNN Indonesia.